Makasih karena papi udah mau ngebela Reva.
Tapi sebenarnya sih, Pi.
Reva bukan seneng cuma gara-gara papi ngebela Reva aja.
Karena Reva ngeliat papi udah kembali seperti papi yang dulu.
Papi yang tegas.
Dan Reva juga bersyukur banget sama Allah.
Karena Allah mau membukakan hati papi.
Supaya papi bisa membedakan.

terima kasih atas dukungan anda
Assalamualaikum warahmatullahi.
Berikanlah hamba petunjuk.
Agar dapat menguatkan diri hamba dalam menghadapi ujian ini.
Agar hamba bisa tetap.
Menjadi imam yang baik.
Bagi istri dan anak hamba.
Dan diberi petunjuk.
Untuk memutuskan yang terbaik.
Untuk keluarga hamba.
Hamba merasa gagal.
Jadi kepala keluarga.
Hamba merasa malu.
Kepadamu ya Allah.
Hamba sanggup memimpin anak buah.
Sebanyak itu dengan baik.
Tapi di rumah.
Hamba tidak bisa memimpin diri sendiri.
Tidak bisa memimpin keluarga sendiri.
Lindungilah Papi selalu.
Jagalah ia selalu.
Sementara lupa mengejar akhirat.
Saya sekarang lagi membutuhkan nasihat.
Atau masukan buat saya.
Yang sesuai dengan ketetapan agama.
Silakan Pak Bayu.
Boleh cerita sedikit?
Ya, silakan, silakan.
Saya punya sedikit masalah dalam rumah tangga saya, Pak Ustadz.
Istri saya minta izin sama saya untuk pergi.
Dan saya sudah mengizinkan dia.
Tapi ketika saya telepon dia.
Dia tidak mau menghiraukan telepon dari saya.
Ketika saya tegur dia.
Dia malah minta untuk pisah.
Saya jadi nggak tahu apa yang harus saya lakukan lagi.
Kita laki-laki sebagai imam.
Dan wajar kalau Pak B.
Kan Pak Be.
Sebagai pemimpin keluarga.
Yang akan dimintai pertanggungjawaban di akhirat nanti.
Apa yang semua lakukan keluarga Pak Bey.
Saya tidak salah, Pak Ustadz.
Sebagaimanapun.
Besarnya cinta Pak B terhadap istri Pak B.
Kita harus menegakkan wibawa Pak Imam.
Sebagai pimpinan rumah tangga.
Ada lagi yang mau dibahas lagi?
Cukup, Pak Ustadz, cukup.
Terima kasih atas nasihatnya.
Dan terima kasih juga karena Pak Ustadz sudah mengingatkan saya.
Ya, sama-sama.
Be.
Sama-sama saling mengingatkan.
Di jalan Allah.
Kok kamu di sini?
Karena Reva tahu.
Gara-gara papi.
dia berantem sama mama adriana
Jadi berantem sama Mama Adriana.
Papi belain kamu karena papi tahu betul kamu benar.
Kalau kamu salah.
Papi nggak mungkin bela kamu.
Saat ini Papi sekarang hanya ingin.
Membela yang menurut.
Papi benar.
Papi gak terima dengan sikap mamanya Adriana.
Yang telah mengambil.
Karena dia tidak berhak melakukan itu, sayang.

Papi udah mau ngebela Reva.
Tapi sebenarnya sih, Pi.
Reva bukan seneng cuma gara-gara papi ngebela Reva aja.
Karena Reva ngeliat papi udah kembali seperti papi yang dulu.
Papi yang tegas.
Dan Reva juga bersyukur banget sama Allah.
Karena Allah mau membukakan hati papi.
Supaya papi bisa membedakan.
Mana yang baik dan mana yang buruk.
Mana yang harus Papi bela dan Papi nggak bela.
Papi sering melawan suara hati papi.
Karena Papi tidak ingin.
Bertengkar dengan Mama Adriana.
Terlalu mencintai dia.
Tapi bagaimanapun juga.
Papi selalu berdoa.
Semoga Allah selalu menunjukkan kepada papi.
Apa yang terbaik.
Menurut pandangan.
Permintaan Mama Adriana.
Karena ini masalah orang tua.
Karena papi juga harus berpikir.
Ya, yang bijak.
Menyangkut masalah ini.
Karena kan kamu tahu.
Allah tidak menyukai perceraian.
Kamu besok masuk.
jangan lupa subscribe channel ini